Piringnya. Terima kasih. Ustazah Safa, maaf tadi Bang.

Tanahnya kering terasa hampa. Apa.

Ustazah, makan dulu ya. Iya, Pak Ustadz. Silakan, Ustadz.

Kalau aneh sih, Ustadz.
Kiai Rasid udah rekomendasiin.
Aneh percaya, aneh yakin.
Ya, saya tuh nggak nemuin karakter yang menunjukkan kalau dia itu santri teladan.
Anak yang baik, berbudi luhur.
Dan ya sebagaimananya seorang santri.
Nih, tahu nggak?
Baju kokonya cuma atu.
Udah atuh lebar banget.
Panggil saja Abah.
Gimana, kamu betah di pesantren ini?
Betah Pak Kiai, eh, Abah.
Pesantren ini namanya Kunanta.
Kamu tahu artinya?
Artinya, jadilah diri kamu sendiri.
Maksudnya supaya kamu harus percaya sama kemampuan kamu sendiri.
Seperti halnya Abah percaya sama kemampuan kamu.
Bahwa suatu saat kamu akan menjadi orang yang sukses dan hebat.
Meskipun pada saat ini kamu belum mengenal agama.
Anggap saja pesantren ini adalah rumah kamu sendiri.
Tempat mengasah diri dan menimba.
Kamu bukanlah Haikal yang Abah tunggu.
Tenang, gak ada apa-apa.
Lanjutkan, lanjutkan makan.
Ya, lanjutkan makan.
Makan, makan, makan.
makan gak ada apa apa
Gak ada apa-apa ya.
Apa.
Gak apa-apa.
Abah nggak kecewa.
Karena Abah yakin.
Kamu dikirim oleh Allah untuk belajar di pesantren ini.
Dari mana asal kamu?
Bagi Abah tidak penting.
Sekarang kamu adalah tanggung jawab Abah dan tanggung.